Ya, PPKM darurat yang berlaku resmi per 3 Juli hingga 20 Juli ke depan memiliki beberapa poin penting yang tentunya harus dipatuhi oleh setiap elemen masyarakat.
Berikut saya akan ajak Anda untuk melihat ketentuan apa saja sih yang ada di dalam PPKM darurat untuk Pulau Jawa dan juga Bali ini.
Ini pekerjaan atau yang dilakukan di rumah ini adalah sektor non esensial.
Kemudian sektor esensial ini seperti keuangan atau mencakup keuangan dan perbankan, kemudian teknologi informasi dan komunikasi, kemudian juga ada perhotelan dan non karantina.
Kemudian untuk sektor kritikal ini bisa atau diperbolehkan.
Semuanya bisa masuk ke kantor atau bekerja di kantor.
Ini sektornya yang mencakup antara lain energi, kesehatan, keamanan, industri makanan dan minuman serta penunjangnya, serta pemenuhan kebutuhan pokok masyarakat sehari-hari.
Karena sangat diperlukan ya semuanya ini untuk memenuhi kebutuhan kita sehari-harinya.
Kemudian yang kedua, sekolah.
Sekolah ini pada PPKM darurat dilakukan secara
Daring, alias pertemuan tatap muka yang tadinya direncanakan dilakukan per Juli 2021 ditiadakan atau dilakukan secara online ya berarti ke depannya.
Kemudian yang ketiga, tempat ibadah yang meliputi masjid, kemudian gereja, pura, vihara, kelenteng, semuanya ditutup sementara.
Jadi kita dengan agama kita masing-masing cukup beribadahnya di rumah saja ya.
Doa kita semuanya akan mencakup usaha dan juga doa dari masyarakat Indonesia tentunya ya.
Selanjutnya sektor keempat ini seperti lokasi-lokasi yang berpotensi mendatangkan kerumunan seperti pasar, mal, kemudian juga tempat-tempat wisata.
Ini dibagi dua ya.
Kemudian yang pertama itu pasar tradisional, kemudian juga toko kelontong, semuanya yang dibutuhkan untuk menjual kehidupan kita sehari-hari, kebutuhan pokok kehidupan kita sehari-hari ini buka maksimal pukul 8 malam atau 20 waktu Indonesia Barat.
Sementara untuk mal dan juga tempat wisata.
Ditutup karena itu berpotensi untuk menimbulkan kerumunan yang tentunya tidak esensial untuk kebutuhan kita sehari-hari.
Kemudian untuk restoran dan juga tempat makan hanya buka untuk layanan antar atau take away.
Jadi kita semuanya makan di rumah saja.
Terakhir, kemudian untuk angkutan umum nih ya.
Jadi ini juga dimaksudkan untuk bisa saling jaga jarak satu sama lain.
Serta ada beberapa ketentuan lainnya ya.
Seperti resepsi pernikahan.
Yang maksimal undangannya ini 30 orang saja.
Serta kegiatan seni, budaya dan juga olahraga serta fasilitas yang mencakup di dalamnya seperti bioskop dan juga gym ditutup sementara.
Sekaligus yang paling penting tentu saja disiplin dalam protokol kesehatan.
PPKM darurat ini ingat ya, sifatnya hanya sementara, tentunya demi kemaslahatan kita bersama.